Upacara memperingati kemerdekaan Republik Indonesia.
Juga digelar oleh warga penyandang disabilitas di Surabaya, Jawa Timur.
Selain sebagai bentuk cinta tanah air.
Upacara ini dilakukan untuk menyampaikan pesan kesetaraan di Hari Kemerdekaan Indonesia.
Semangat dalam melaksanakan upacara bendera ini.
Ditunjukkan oleh para petugas upacara.
Yang harus berjalan menggunakan tongkat untuk mengibarkan bendera.
Hingga komandan upacara yang bersikap siap dan tegas.
Meski memiliki kekurangan fisik di kedua tangan.
Meski memiliki keterbatasan fisik,
Mereka menjalankan tugas tanpa kesalahan.
Dan meski hanya menjalani satu kali latihan sebelumnya.
Ini tadi merasa canggung nggak sih jadi komandan upacara?
Saya nervous mas, tapi saya siap-siapkan aja gitu.
Soalnya latihannya cuma sehari semalam.
Sehari semalam. Langsung bisa ini tadi ya?
Mas, apa sih, seperti apa sih kecintaan Mas kepada negara Indonesia ini?
Ingin melaksanakan upacara bendera dengan keterbatasan fisik ini?
Kalau buat teman-teman disabilitas.
Buat saya tuh Indonesia tuh ada harga mati, Mas.
Jadi siapa pun yang memecah belahkan Indonesia kita tidak terima.
Upacara bendera 17 Agustus warga disabilitas ini.
Baru pertama kalinya digelar di Surabaya.
Rencananya, upacara bendera 17 Agustus ini.
Akan dilaksanakan setiap tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.